Kami berdelapan juga terhambat untuk mencari pekerjaan yang layak.
Segala upaya sudah dilakukan oleh 8 pelajar yang gagal lulus SMK.
Karena konflik antara yayasan dan pengelola sekolah mereka.
SMK Prapanca 2 Surabaya.
Kini status pendidikan mereka tidak jelas.
Sebagian dari mereka terancam gagal berkuliah tahun ini.
Sebagian lain terpaksa mencari pekerjaan dengan menggunakan ijazah yang ada.
Maisyah Maulida, satu di antara yang mencari pekerjaan dengan ijazah SMP yang dimilikinya.
Karena itu, kami berdelapan juga terhambat untuk mencari pekerjaan yang layak.
Untuk saya pribadi, saya mencari beberapa pekerjaan.
Mencari lowongan yang bersyaratkan ijazah SMP.
Di saat orang-orang dewasa berkonflik perihal.
Siapa yang lebih berhak berkuasa atas aset-aset sekolah.
Masa depan anak-anak ini terancam.
Satu, mereka mau bekerja.
Ada yang mau melanjutkan sekolah dan sudah mendaftarkan diri.
Dan sudah membayar DP-nya.
Untuk melanjutkan kuliah.
Nah ini bagaimana?
Nah, dari wali murid itu menginginkan segera diselesaikan.
Lepas dari masalah yayasan antar yayasan.
Konflik antara yayasan terjadi sejak tahun lalu.
Konflik melahirkan dualisme pengelolaan sekolah.
Yakni versi Gugus Legowo yang diakui oleh yayasan.
Dan Suwandi yang akhirnya membuat yayasan baru.
Sebagian besar siswa bersekolah di bawah naungan.
Yayasan yang diakui.
Dan memiliki izin operasional.
Sedangkan 8 siswa memilih bertahan di sekolah lama.
Di bawah naungan Suwandi.
Ini persoalan pendidikan dicampur adukkan.
Dengan persoalan persoalan kepentingan.
Yang menyangkut aset, manajemen sekolah, dan sebagainya itu.
Nah, ini yang menurut saya juga tidak pas ini.
Nah, sebetulnya kami juga mendorong ke Dinas Pendidikan.
Menyelesaikan persoalan pendidikannya ini.
Dilepaskan dari persoalan konflik.
Di antara dua kelompok atau dua kubu itu.
Warsono membuka peluang untuk memperjuangkan hak 8 pelajar ini.
Kerana hukum jika tidak ada kesepakatan solusi.
Kepala Dinas Pendidikan Jawa Timur Cabang Surabaya Sidoarjo.
Sebenarnya sudah memediasi konflik ini.
Namun berakhir deadlock.
Menolak diwawancarai perihal penuntasan masalah ini.